Mak, kenapa sih emak tuh gak pernah sayang sama Kang Rizal?
Kalau ada mertua yang sayang sama menantu kayak Rizal, baru yang namanya aneh.
Baru lo boleh nanya.
Gimana firasat emak tentang Kang Rijal?
Telat, Mina. Mestinya lu nanya itu 30 tahun yang lalu.
Deh, menurut emak nih ya, Kang Rizal tuh orangnya seperti apa?
Iya, gua tahu.
Lo lihat nggak tadi?
Udah, nggak capek kan?
Tadi lo mau cerita apaan?
Lu sadar nggak?
Potongan lauk semakin mengecil.
Papa juga cuma makan tempe doang tadi.
Terus lu kenapa komplain?
Kalau lo nggak suka, ya udah.
Nggak usah ikutan jadi vegetarian lah.
Sekarang siapa lagi yang lo curigain?
Lo mau curigain apaan?
Papa sama mama lagi berhemat.
Tiap hari cerita lo tuh sedih-sedih terus.
Kalau esok hari itu gelap.
Spesialis neror adik sendiri.
spesialis neror adik sendiri
Itu si Empi.
Apa mendingan kita cariin jodoh aja kali ya?
Gue setuju banget tuh.
Ya udah, lo urus dah.
Keluarga lu kan jago urusan begituan ya kan?
Biar kata dijodohin.
Tapi abang cinta kan sama Eni?
Tapi cariin yang.
Ya, amin, insya Allah.
Kagak usah ke laundry ya.
Lu taruhin obat ya?
Ini makanan ya?
Jantung gue deg-degan nih.
Ya bang, kan tadi kagak sempet makan.
Udah kagak perlu obat.
Kagak usah ke laundryan ya.
Gue jalan.
Lo tuh udah dewasa, Ndra.
Udah semestinya lu mulai bantu-bantu.
Gua kan masih kuliah.
Gimana cara bantunya?
Kurangin uang jajan misalnya?
Ada nggak sih?
Hari di mana lo berhenti.
Kalau uang jajan lu dikurangin.
Gue bisa bantu-bantu.
Gue yang handle uang jajan lu bulanan deh.
Uang jajan dari mama aja.
Apalagi uang jajan dari lo.
Jadi budak belian gua.
Telepon gue bunyi dari siapa ya?
Aduh, apa kabar?
Nyak, ada stok nggak?
Stok mah banyak.
Buat si Empi.
Kalau buat cucu gue mah banyak banget.
Yaudah, ini ke sana ya.
Lu kagak usah ke rumah gue.
Biar Nya aja yang datang ke rumah lo ya.
Soalnya di rumah nih lagi padet.
Buh, kayak pepesan teri.
Lo tau tuh, adek lo tuh.
Si Rimpun tuh mau cerai.
Jadi anak-anaknya dititipin ke rumah gue.
Kebayangkan lu padatnya?
Udah, biar enyak aja yang datang ke rumah lo, ya.
Nih tunggu ya.
Eh, Nyak, jangan lupa.
Foto-fotonya dibawa ya.
Tenang aja lo ya.
Ah, kalau buat cucu gue mah gue cariin yang paling bagus.
Seneng banget deh gue.
Namanya emak punya firasat yang kuat sama anak.
Firasat gue sih lu bakal minta duit.
Mak, kenapa sih Mak tuh gak pernah sayang sama Kang Rizal?
Kalau ada mertua yang sayang sama menantu kayak Rizal.
Baru yang namanya aneh.
Baru lo boleh nanya.
Firasat emak tentang Kang Rijal?
Mestinya lu nanya itu 30 tahun yang lalu.
Menurut emak nih ya, Kang Rizal tuh orangnya seperti apa?
emang emaknya aneh kok